Emang beneran mau ngelamar?
Emang udah siap?
Dulu aja waktu saya ngelamar istri saya.
Gak pakai persiapan apa apa.
Si Rika kasian mau dilamar sama lu.
Dia fitnah, cuy.
Semalam Tisna bilang.
Mau ngelamar Rika.
Bener, lu mau ngelamar si Rika?
Lu udah kasih tau bini lu?
Lu gimana sih, Tis?
Terus kalau bini lu tahu gimana dong?
Dalam jangka waktu yang lama.
Enggak, Bu.
Apaan sih, Be?
Mbak Be kan bisa bikin sendiri.
Eh, gua tahu lu sibuk ngurus anak lu.
Biar kata lo ada di sini juga kagak selalu bisa ngurus gua.
Gua tahu lu kagak perlu minta maaf.
Gua kepengen ada yang dampingin hidup gua, ngurus gua.
Babe mau kawin lagi.
Syukur kalau lo udah ngerti.
Iya be, Mila setuju.
Asal jangan sama emaknya Tati.
Lu yakin, Tis, gak bakal ada masalah antaranya?
Kalau kagak, kenapa lu mau ngelamar si Rika?
Kata bapak saya, kita harus berani mencoba.
Tisna, bayar dulu.
Ini, Po. Enak bener.
Mila, kalau gue mau nikah lagi.
Bukan sabab gua ngelupain almarhumah mak lo.
Kalau sayang sama mamanya Mila, kenapa Babe mikirin kawin mulu?
Ya elah, lu kan tahu.
Gua mau ngopi aja kudu minta dulu sama lu.
Kalau soal kopi, mulai besok pagi.
Ya elah, ini bocah kagak paham juga kali ya.
Eh, kopi itu cuma umpama.
Artinya nih, biar lo jelas ya.
Gua butuh temen hidup gua yang buat ngurus gua.
Si Tisna aja anak kemarin sore mau ngelamar.
Kang Tisna mau kawin lagi, Be.
Be, bilangin sama Kang Tisna, suruh pakai catering Mila ya, Be.
Si Pur sama Tisna belum datang, cuy.
Lagi nyiapin buat lamarannya kali.
Aku jadi kasian sama si Rika.
Cuy, duduk cuy.
Emang beneran mau ngelamar?
Emang udah siap?
Dulu aja waktu saya ngelamar istri saya.
Gak pakai persiapan apa apa.
Si Rika kasian mau dilamar sama lu.
Dia fitnah, cuy.
Lauknya masih ada?
Ya, tinggal yang di piring aja, Bu.
Udah tahu belum?
Kalau si Tisna mau ngelamar si Rika.
Saya baru tahu dari Pomumun.
Kapan itu, Pok?
Saya nggak tahu.
Bukannya Kang Tisna sudah punya istri?
Kata bapaknya si Tisna sih.
Istrinya udah dicerai.
Memangnya istrinya Kang Tisna mesum?
Lo kagak berani ngelamar sendiri.
Lo bisa minta temenin sama temen.
Kamu aja yang nganter.
Pas ngelamar si Tati.
Kamu aja yang nganter ya.
Aku jualan dulu ya.
Iya, ke dalam ya, Bang.
Sudah tahu info terbaru?
Soal Tisna mau ngelamar Rika.
Kang Tisna kan udah punya istri.
Kata Pomumun sudah cerai otomatis.
Pak Sopian. Ya. Maaf.
Kamu mau melamar?
Pak Sopian hebat, bisa nebak.
Biasa aja, pakai bahasa Indonesia.
Saya juga indah setuju sama laki-laki seperti itu.
Makanya biar indah ganteng, saya cinta sama suami saya.
Saya permisi saja ya.

Buka. Kalau ditanya.
Cuma itu.
aku ingat kamu sudah tahu